Mencuatnya kasus dugaan korupsi di Asabri membuat resah kalangan prajurit TNI Polri serta aparatur sipil negara di Kementerian Pertahanan dan Markas Besar TNI.
Bagaimana tidak, lebih dari 35 triliun dana pensiun dan tunjangan hari tua prajurit TNI Polri dan ASN Kemhan tersimpan di Asabri.
Dana 35 triliun rupiah tersebut berasal dari gaji prajurit TNI Polri serta ASN Kemhan dan Mabes TNI.
Setelah menerima informasi dugaan korupsi beberapa minggu ini, Kementerian Pertahanan masih menunggu laporan pengembangan kasus dari Kementerian BUMN.
Pasalnya secara hierarkis Asabri berada di bawah Kementerian BUMN.
Sementara Kemenhan hanyalah sebagai nasabah.
Kementerian Pertahanan berkepentingan untuk memastikan bahwa dana prajurit yang tersimpan di asuransi tersebut.
Aman. Kemhan juga meminta keluarga besar TNI dan Polri tetap tenang dan akan memastikan hak-hak semua prajurit tetap aman.
Kepentingan Pak Prabowo, kepentingan Menhan, dan tentu kepentingan TNI adalah untuk memastikan bahwasannya uang prajurit itu tetap aman.
Hak-hak prajurit itu tidak dirugikan, terutama terkait dengan pensiun, tunjangan hari tua, dan sebagainya.
Oleh sebab itu Pak Prabowo.
Tentu menyayangkan kasus ini apabila benar.
Kepala Staf Presiden sekaligus mantan Panglima TNI Muldoko menyampaikan bahwa dirinya tidak tahu persis.
Mengenai permasalahan keuangan dan dugaan praktik korupsi di perusahaan asuransi sosial Angkatan Bersenjata Republik Indonesia atau Asabri.
Muldoko menegaskan bahwa Mabes TNI tidak memiliki urusan yang khusus dengan Asabri.
Mabes TNI hanya membantu proses inventarisasi berbagai kebutuhan prajurit untuk pemberian jenis asuransi.

Tentang Asabri itu kita Panglima TNI waktu itu tidak punya otoritas yang bersinggungan dengan Asabri.
Karena itu dikelola oleh BUMN ya.
Jadi sampai pemilihan Dirut Asabri aja juga oleh Menteri BUMN dan.
Kalau nggak salah dengan Kementerian Pertahanan.
Jadi kalau saya urusan Asabri saya nggak ngerti sama sekali.